Baik rekan-rekan media, selamat malam. Sebagaimana tadi sudah disampaikan oleh Bapak Kadiv Humas, hari
Ini untuk pertama kali kita melakukan atau penyidik sudah melakukan pemeriksaan tersangka.
Fs sebagai tersangka. Ya, setelah ditetapkan statusnya sebagai tersangka 2 hari yang lalu.
Kemudian bersamaan juga tim sudah melakukan pemeriksaan tambahan terhadap tiga tersangka.
Lainnya tapi bertempat di Bareskrim. Nah, khusus untuk tersangka FS itu kita lakukan di Mako.
Brimob Polri. Pemeriksaan sudah dilakukan sejak pukul 11 tadi siang dan selesai pukul 18 tadi.
Dalam kesempatan ini tolong dicatat, saya ingin menyampaikan satu hal.
Bahwa di dalam keterangannya tersangka FS mengatakan bahwa dirinya menjadi marah dan.
Emosi setelah mendapat laporan dari istrinya PC yang telah mengalami tindakan yang melukai harkat.
Dan martabat keluarga yang terjadi di Magelang yang dilakukan oleh almarhum Joshua. Oleh karena
Itu kemudian tersangka.
FS memanggil tersangka RR dan tersangka RE untuk melakukan pembunuhan, untuk merencanakan.
Pembunuhan terhadap almarhum Joshua. Saya kira demikian rekan-rekan. Terima kasih.